Nggak budak kan? Saya sudah bilang saya nggak bisa kasih kamu gaji di depan. Dasar saya.

Nggak bisa kasih kamu gaji di depan.
Aku harus bisa.
Rancangan saya adalah cinta yang murni.
Seperti cinta ibu kepada anaknya.
Cinta yang sederhana.
Dan tanpa pamrih.
Cinta yang rela mengorbankan apa pun.
Demi anak yang dilahirkannya dengan susah payah.
Biarpun itu berarti nyawanya.
Maka saya menggunakan warna yang suci.
Tanpa ornamen apa pun.
Cinta ibu kepada anaknya tak butuh dekorasi apa pun.
Dan sebenarnya ini hanya berupa lilitan kain.
Namun dijahit dengan kuat dan nyaman dipakai.
Seperti tangan ibu yang melindungi anaknya.
Semoga mereka terima semua pidatoku ini.
Padahal aku nggak pakai warna banyak dan siluet macam-macam karena aku nggak punya pensil warna.
Sangat bagus sekali.
Desain yang sederhana.
Namun mempunyai konsep yang sangat kuat.
Kalian semua harus belajar dari rancangan ini.
Bahwa sesuatu yang indah itu nggak selalu harus mewah.
Dan sekarang saya persilakan kalian semua untuk keluar dari sini.
Dan mungkin kalian bisa mencoba untuk melamar di tempat lain saja.
Dan untuk kamu.
Saya ucapkan selamat datang di Fashionista.
Kamu sebenarnya berbakat.
Tapi masih mesti banyak latihan ya.
Oke, nggak apa-apa.
Saya akan kasih kamu kesempatan untuk mulai.
Kerja di perusahaan ini.
Oh ya, soal semalam di rumahnya Pak Hendra.
Aku kebawa emosi jadi marah-marah deh.
Mulai sekarang kamu harus manggil saya dengan Pak.
Karena saya adalah atasan kamu.
Baik, baik, Pak.
Kamu tahu nomor teleponnya Pak Hendra?
Karena ada saudara saya yang kemarin hilang di hotel itu.
Dan sekarang nggak tahu ada di mana.
Saudara saya itu perempuan.
Dan dia baru saja ditimpa kemalangan.
Jadi kamu bisa mengertikan betapa pentingnya nomor telepon itu.
Buat saya dan keluarga saya.
Wah, saya nggak ada tuh, Pak.
Minta gaji di muka boleh nggak ya?
Demi Vino biarin deh.
Oke, terima kasih.
Berhubung hari ini saya udah diterima kerja di sini.
Boleh nggak ya saya minta gaji di muka?
Apa saya nggak salah dengar?
Kamu kerja aja belum.
Bahkan tanda tangan kontrak kerja aja belum.
Kok diminta gaji?

sebenarnya kamu butuh berapa sih
Apa saya nggak salah dengar?
Emang saya digaji di sini berapa sih, Pak?
Nggak sampai segitu ya?
Saya benar-benar butuh banget.
Terserah Bapak nanti kalau mau suruh saya kerja lembur sampai malam.
Sabtu Minggu masuk.
Tapi yang penting saya harus dapat uang itu hari ini juga.
Saya nggak bisa kasih kamu gaji di depan.
Kamu nggak budek kan? Saya sudah bilang saya nggak bisa kasih kamu gaji di depan.
Dasar cewek matre.
Saya ini bukan cewek matre.
Tapi saya benar-benar lagi butuh uang karena saya baru sampai Jakarta.
Saya mohon, Pak, izinkan saya ngambil gaji di depan.
Saya sudah bilang sama kamu ya.
Kalau saya nggak bisa kasih kamu gaji di depan.
Kayaknya kita pernah ketemu ya?
Kayaknya Mbak salah orang deh.
Saya baru sampai Jakarta kok, Mbak.
Saya Alia, teman dekatnya Milo.
Juli mulai hari ini akan kerja di perusahaan ini.
Selamat ya, Julie.
Kita makan siang yuk.
Kamu tuh jangan kerja terus, nanti kamu malah sakit lagi.
Tapi kayaknya aku nggak bisa deh.
Aku masih banyak banget kerjaan. Nanti aku masih mesti meeting di luar.
Ya terus kapan bisa makan siang sama kamu?
Atau ntar malam aja kita makan malam.
Soalnya ada restoran yang baru deket kantor aku.
Dan makannya tuh enak banget.
Hari ini aku pertama kali kerja di kantor papa.
Jadi aku tuh sibuk.

Malam masih mesti bikin laporan.
Saya permisi dulu ya.
Ya udah, nggak apa-apa kok.
Aku selalu dukung kamu kok.
Yaudah, aku balik ke kantor ya.
Lupa lagi harus bikin laporan.
Pemirsa, saat ini.
dan sekarang enyi
kau jadi abang
Artis terkenal.
Itu kayak gue kenal.
Ini kan Julie, karyawan barunya Milo. Milo harus tahu ya kalau karyawan baru ini cewek nggak bener.